Selamat datang di Kota Semarang.
Ngabuburit bersama tokoh.
Episode kali ini sangat spesial.
Karena kami datang jauh-jauh dari Jakarta ke Semarang.
Untuk tahu aktivitas menjelang berbuka puasa.
Orang nomor satu seprovinsi Jawa Tengah.
Kegiatan tokoh yang hobi bersepeda ini.
Menjelang berbuka puasa bersama dengan keluarganya.
Ayo ikuti saya ketemu tokoh yang berikut ini.
Matur suwun sanget, Pak.
Bener nggak Pak? Matur suwun sanget.
Matur nuwun aja. Oh.
Terima kasih Pak Ganjar.
Sudah menerima CNN Indonesia.
Di rumah dinasnya.
Ini rumah dinas Gubernur Jawa Tengah. Ya, Puri Gede.
Apa filosofinya itu kenapa namanya Puri Gede, Pak?
Katanya begitu, puri yang gede pada saat itu ya.
karena ini dibangun tahun seribu sembilan ratus dua puluh lima
Dan yang bangun bukan pemerintah.
Dulu punya swasta, dugaan saya dulu dibeli aja sama pemerintah.
Ini turun temurun semua gubernur Jawa Tengah.
Selalu di Puri Gede, Pak.
Kecuali Pak Muwardi ya.
Karena kita ada rumah dinas yang dibuat Pak Muwardi di bawah.
Jadi di dekat Lawang Sewu berhadapan.
Oh, yang depannya Tugu Muda.
Katanya yang pakai hanya Pak Muwardi saja.
Yang lain lebih merasa homey di sini.
Merasa homey di sini ya.
Ini kok saya ada di rumah dinas gubernur.
Tapi kok banyak banget sepeda ya Pak ya?
Ini kayaknya sama kayak hobinya Pak Ganjar.
Kalau kita lihat di media sosial, di Instagram.
Suka banget sepedaan.
Ini koleksi sepedanya Pak Gubernur semuanya?
Kita kan judulnya.
Kalau membuat kaos itu.
Suami istri gowes.
Sering kita lihat.
Sepedaan sama Bu Atiko sampai ke Magelang.
Sampai ke Candi Borobudur.
sampai ke magelang
Emang hobi Pak sepedaan?
Sekarang lagi suka.
Saya sukanya sepeda.
Cuman kemarin waktu jatuh jadi nggak.
Belum boleh sepeda.
Sekarang udah pulih?
Jadi kalau ini.
Begini ini belum bisa.
Oh, jadi belum bisa.
Suruh terapi.
Kemarin kita coba sepeda statik.
Ternyata nahan juga belum boleh.
Ya sudah gitu.
Oke, ini sepeda favoritnya Pak Ganjar yang mana sih? Ini.
Oke, kita pengen lihat sepeda favoritnya Pak Ganjar yang sering dipakai.
Oh, yang ini.
Ini yang kemarin saya jatuh juga pakai itu.
Oh, jadi sepeda favorit yang bikin jatuh pakai ini.
Karena sepeda ini.
Nanjak oke, ngebut oke, dan sudah kita teruji lah ini.
Oke, kalau sepeda yang ini kok ada sepeda warna pink,
Ini sepedanya ibu berarti?
Enggak, istri, istri itu.
Oh, sepedanya ibu.
Punya istri ya.
Katanya ada cerita.
Menarik di balik sepedanya Pak Ganjar.
nah ini kita dengar pengen tahu
Pernah saya ditanya orang.
Pak Ganjar kok sepedanya banyak banget, sebenarnya enggak.
Saya beli itu mungkin 3 kali aja.
Tiga atau empat kali aja. Itu aja sebenarnya.
Tapi ada beberapa sepeda yang terpaksa beli judulnya.
Jadi pernah suatu ketika beberapa sepeda ini dari produsennya dikirim.
Wah, ternyata dia tersinggung.
Yang mana aja nih Pak sepedanya?
1, 2, 3. Oke, sepeda.
Mereknya nggak boleh disebut ya.
oke pak ya gak boleh disebut
Terus kemudian saya nggak mau.
Wah, akhirnya malah kayak orang berkelahi gitu.
Masa gini aja enggak.
Ini kan nggak apa-apa Kak pertemanan.
Enggak, ini gratifikasi.
Oke deh, kalau enggak saya beli aja.
Jadi ini beli tiga terpaksa.
Beli tiga terpaksa harganya mahal nggak Pak?
Kalau ini nggak terlalu.
Karena kalau misalnya diterima nanti urusannya panjang ya Pak ya.
bisa ke kpk pak
Gratifikasi, ya biasanya kami catatkan.
Kalau catatkan kan harus saya kembalikan.
Saya repot, Mbak, kalau kayak begitu.
Mending saya kembalikan.
Atau kita beli gitu ya Pak.
Saya beli aja deh gitu.
Akhirnya kita beli.
Yang ini punya istri sih.
Ada yang belinya juga jauh-jauh katanya.
Ada ini waktu itu pada acara.
Salah satu acara televisi talk show di Belanda.
Mereknya nggak saya sebut, tapi terkenal.
Kelak kemudian hari terkenal.
Oke, setelah itu harganya berlipat-lipat ganda.
Saya bilang kok nggak ada yang mau beli sepeda saya ya.
Ini mungkin bisa dilelang, Pak?
Mungkin bisa dilelang.
Pak? Karena sekarang harganya udah.
Tapi udah turun sekarang.
Udah turun, nggak laku lagi.
Jadi dulu saya beli karena saya lagi ada acara talk show televisi di Belanda.
Terus mau ada acara sepedaan.
Terus kita ke toko sepeda, terus kita beli.
Oke, Pak, kalau misalnya sekarang Pak Ganjar udah nggak bisa.
Belum bisa sepedaan karena habis jatuh.
Aktivitasnya selama Ramadan apa nih Pak?
Kalau sepedaan nggak bisa.
Setelah jatuh sepeda sebelum Ramadan, tiap pagi saya jalan kaki.
Tapi begitu.
Ramadan ini off semuanya.
Sementara ini saya pakai ngabuburitnya.
Saya mencoba sehari membangun dua rumah.
Oh, yang bedah rumah ya?
Saya kerjasama juga dengan Baznas.
Terus kemudian kita sehari membangun dua rumah keluarga kita yang kurang beruntung lah ya.
Terus kemudian datang ke panti asuhan.
Jadi tiap hari paketnya itu.
Yang lain biasanya tematik ya.
BBM gitu kan.
Bagi-bagi gitu ya.
Enggak, apa namanya, ngecek ketersediaan.
Ke pom bensin, ke pasar.
Lebih banyak pada kegiatan itu.
Oke, kalau misalnya kita lihat di Instagramnya Pak Ganjar nih.
Pak Ganjar satu hari selama Ramadan tuh katanya banyak titiknya kalau misalnya ngecek.
Itu gimana staminanya, tips bugar ala Pak Ganjar selama bulan Ramadan tuh gimana?
Enggak lah Mbak, sama aja.

Konsentrasinya kalau yang di sekitar kota Semarang kan dekat Mbak ya.
Tapi kadang-kadang kita masuk Semarang terus.
Maka kemarin jalan ke Brebes.
Kalian menyambut Pak Presiden.
Terus kemudian di Kendal.
Tadi ke Mranggen Demak gitu ya.
Kemarin ke Ungaran.
Jadi biar tersebar semuanya.
Nah, kalau bagaimana bugar olahraga itu, Mbak.
Maka sekarang hampir seminggu ini saya tidak olahraga kerasa, Mbak.
Lemas gitu ya.
Gitu ya, Pak? Betul.
Yang paling bikin seger itu satu, senang.
Oke, harus tetap senang. Harus tetap.
Walaupun dibully tetap senang.
Walaupun dipuji harus tetap senang.
Oke, apalagi menambah kesabaran di bulan Ramadan ya Pak ya.
Nanti kita habis ini akan ngobrol lebih panjang.
Soal menu sahurnya Pak Ganjar.
Menu buka. Pernah nggak sih seorang Ganjar Pranowo itu sahur mie instan?
Saya udah pernah lihat nih kayak postingannya di media sosial suka banget sama mie instan.
Itu buat sahur pernah nggak itu disajikan oleh istri, oleh Bu Atiko?
Nanti kita akan ngobrol lebih lanjut ya Pak ya.
Oke, kita ke pendopo ya Pak ya.

ganteng ganteng mas aris

kemarin ibu ikut ngomongin mas aris nggak enggak enggak ponakan ponakan langsung pada minta foto

Pasti ganteng suamiku kalau di depanku, kira-kira gitu kan. Oh, gitu. Kemarin Ibu ikut nemuin Mas Aris nggak? Enggak. Enggak ya? Ponakan-ponakan. Oh, ponakan-ponakan langsung pada minta foto. Ya iyalah, biasa. Pak, ini kan kita sambil nunggu azan maghrib ya Pak ya. Ya. Ya. Kita pengen ngobrol-ngobrol menu buka puasanya Pak Ganjar yang paling favorit. Ini kayak saya lihat gorengan, padahal minyak goreng lagi mahal Pak.
Enggak. Ini bukan favorit saya sebenarnya. Oh, bukan favorit ya? Ini karena nggak Oh ini apa nih? Yang favorit saya ini. Kolak. Kolak pisang.
Jadi kolak pisang sama kolang kaling itu favorit.
Kecil. Nggak boleh terlalu manis ya. Dan pisangnya harus pisang kepok.
Tahu ya, pisang kepok ya? Itu dari kecil selalu ada ya? Selalu, maka nurun ke anak saya sampai hari ini, maka.
Setiap puasa pasti ada kolak. Selalu ada. Iya. Kalau menu sahurnya yang paling favorit apa? Yang paling
sering ibu sajikan kalau istri saya itu paling gampang menyajikan makanan ke saya karena apa
Kalau istri saya itu paling gampang menyajikan makanan ke saya. Karena apa aja oke, tidak ada yang favorit.
Biasanya ada ikan asinnya nggak? Selalu ada ikan asin kalau pas lagi sahur? Tidak selalu, tapi variannya ikan asin itu bikin kangen. Kenapa Pak, kok ikan asin bikin kangen? Nggak tahu.
Mbak ya, waktu kecil itu saya hidup kan di lereng Gunung Lawu, di gunung kan, anak gunung nggak.
Pernah makan ikan laut kan, sehingga satu-satunya yang apa namanya, nikmat rasanya makan nasi jagung saat itu, nasi botok, tahu botok ya?
Itu yang dibungkus.
Daun.
Gitu. Ada melandingnya. Ada.
Betul. Nah itu.
Gereh layur yang panjang itu.
Ternyata terbawa sampai sekarang.
Kalau enggak, kalau sudah.
Kepepet-pet nggak ada itu.
Kalau mie instan Pak Ganjar.
Kalau kita kan kalau misalnya telat bangun sahur.
Yang paling gampang udah kita makan mie instan aja. Iya.
Ini nih, nggak ada apa-apa nih, udah kita makan mie instan aja.
Ya, terjadi juga.
Oh, terjadi juga. Terjadi juga.
Cuman selama jadi gubernur agak jarang.
Karena sudah ada yang masak.
Oh, karena jadi kalau udah jadi gubernur.
Udah ada yang masak, udah ada yang bangunin, udah tinggal makan.
Udah tinggal makan.
Tapi awal-awal sebelum jadi gubernur.
Umpama saya ke sini.
Pas saya kampanye periode pertama kan puasa.
Biasanya ya istri menyediakan itu.
Kadang-kadang ya paling gampang gitu ya.
Sudah kepepet itu mie instan.
Kalau enggak kita jalan keluar.
Terus di warung malam itu ikut nongkrong di situ.
Saya juga suka.
Mie instannya pakai telur itu pernah diposting kayaknya.
Di Instagram saya pernah lihat tuh.
Oh iya. Ingat masa kos di UGM.
Kalau lagi nggak punya duit makan mie instan pakai telur.
Udah paling murah ya Pak?
Bukan, itu juga agak istimewa.
Udah istimewa, mie telurnya nggak.
Mie-nya nggak pakai telur.
Pakai telur ini.
Kalau Lebaran apa Pak biasanya yang menu mungkin selalu ada gitu?
Kami itu di keluarga ya.
Kalau kita pas kumpul nih Mbak ya.
Yang nomor dua itu suka masak.
Terus kemudian diungkep, tahu nggak diungkep?
Dibumbuin sambil.
Dimasak ya? Sambil dimasak, diungkep.
Terus kemudian nanti sambil sehari.
Terus jadi puasa terakhir.
Terus pagi kita sholat Id bareng-bareng sekeluarga.
Waktu masih ada bapak itu cucu-cucu kumpul.
Ada cicitnya juga kumpul gitu ya.
Dibentangin tempat apa untuk manggang ayam.
Itu udah semua manggang ayam.
Jadi ayam panggang.
Lalapan, kita suka lalapan semua.
Itu sehat banget ya.
Biasanya kalau orang tuh Lebaran menunya santan semua loh. Bapak.
menunya santan semua loh
Di keluarga kami itu.
Keluarga Jawa banget ya Pak ya.
Tapi ada juga sih yang model opor gitu ya.
Ada juga sih, of course.
Tapi saya nggak suka.
Otentik banget ya Pak ya, otentik Jawa.
Iya.
Kangen nggak, Pak? Iya. Kangen nggak?
kangen ya pak
Tidak bisa terlupakan pas Ramadan.
Nama ibu dan bapak.
Aduh, banyak sekali, Mbak.
Masih ingat sambil ngantuk-ngantuk.
Gini disuapin gitu kan.
Jadi sebenarnya terlalu banyak, Mbak.
Kalau memori orang tua, ibu gitu itu aduh.
Never ending ya, seorang ibu ya. Iya.
Kangen ya Pak ya?
Kalau kenakalan-kenakalan zaman dulu.
Pas lagi bulan puasa itu kan pasti bikin ibu juga almarhum marah gitu ya.
Marah sih enggak ya.
Tapi biasa kita kalau
Habis taraweh gitu main meriam-meriaman.
Kita sebut itu long bumbung, Mbak.
Kita buat sendiri pakai bambu.
Dibolongin, terus kemudian dikasih minyak.
Kasih lubang dikit.
Long bumbung berarti bambu panjang.
Bambu panjang, terus kemudian modelnya kayak meriam gitu.
Dulu gitu, karena kalau beli mercon kan mahal.
Jadi bikin sendiri.
Murah meriah.
Ada kejadian yang mungkin hampir kena atau apa?
Jadi karena bambunya ini nggak bagus.
Ya cuman kaget-kaget aja.
Oh, untungnya nggak sampai melukai ya Pak ya.
Ya, kenakalan-kenakalan anak-anak zaman dulu ya Pak ya.
Oke, Pak Ganjar, ini kalau dulu mudiknya ke Kutoarjo.
Nah sekarang ini kan presiden udah memperbolehkan ya.
Untuk mudik ya.
tapi kan bapak sebagai gubernur jawa tengah harus jaga gawang
Tapi pengen mudik ke Kutoarjo gak sih Pak sebetulnya?
Nggak selalu, jadi kita janjian dulu.
Karena bapak ibu sudah almarhum.
Kita janjian, kita mau di mana.
Kita ada rumah orang tua dulu.
Tempat saya lahir, Mbak, itu di Tawangmangu.
Itu dulu rumah kontrak.
dingin ya tawangmangu tuh dingin ya pak
Terus kemudian ya setelah tua-tua kita beli yuk rumahnya yuk gitu.
Dibeli sekarang jadi rumah.
Namanya Wisma Sri Suparni.
Wisma Suparni, itu ibu saya.
Nah, kadang-kadang kalau kita pas berkesempatan bisa libur semua ke sana.
Kalau enggak di rumah Kutoarjo.
Kita janjian. Nah, ini sudah 2 tahun kita enggak gitu ya.
Nggak mudik.
Kita belum tahu besok itu di mana gitu ya, belum tahu.
Tapi biasanya saya gantian, apakah saya di Kutoarjo atau saya ke Purbalingga.
Purbalingga tempat istri.
Dan istri saya sejak saat saya menikah itu sudah yatim piatu dia.
Jadi saya belum sempat kenal sama mertua.
Tapi keluarga besarnya apa namanya cukup banyak gitu ya.
Jadi kalau kita ketemu, kadang-kadang kita open house modelnya.
Ya memang sekarang kalau terjadi open house ya saya lah.
Jadi tuan rumahnya.
jadi dituakan akhirnya
Oh, dituakan. Kalau dituakan jadi tuan rumah dong.
Ya, begitulah kira-kira.
Tapi ada kakak, adik, semua bantu.
Tahun ini kan Jawa Tengah menjadi provinsi yang paling banyak ya.
Sebagai tujuan mudik gitu ya Pak ya.
Paling banyak mungkin sekitar berapa? 900 ribu setiap harinya akan masuk.
Berapa puluh juta gitu ya Pak ya? 23 harus.

Pemudik akan masuk ke Provinsi Jawa Tengah. Berarti Bapak nggak bisa mudik dong, harus jaga gawang dong.
Iya, betul, makanya di keluarga sudah paham. Oh iya.
Nah, ini adikku, kakakku Ganjar ini kayaknya udah nggak pulang.
Kemarin kita WA WA dan sebagainya.
Ya, 2 tahun lalu saya buat anu lah.
Halal bihalal virtual, ke keluarga juga hanya begitu.
Ada sih sempat yang main ke sini gitu ya.
Itu modelnya begitu. Tapi
Benar tadi Mbak, kayaknya saya harus jaga gawang.
Harus jaga gawang.
Kita udah nyiapin, Mbak.
Nah, itu skenario-nya, Pak. Rutenya.
Skenario nya Pemprov Jawa Tengah kedatangan hampir 23 juta pemudik ini gimana Pak?
Ya mungkin sih tidak akan sebanyak itu ya.
Pengalaman kita kalau nggak salah pernah sekitar 9 jutaan gitu.
Tapi itu sudah cukup bikin macet.
Belum yang lewat pasti ada saudara kita dari Jawa Timur gitu ya.
Maka biasanya kami komunikasi dengan apa?
Gubernur DKI, Gubernur Jabar, Gubernur Jatim gitu ya, kita komunikasi.
Bagaimana kita mengatur dengan Korlantas ya.
Dengan Polda udah pasti, TNI udah pasti, kita siapin.
Dengan teman-teman bupati wali kota.
Karena tidak akan ada penyekatan dan tidak akan ada pemulangan besok, rasanya.
Tapi kita mau ke sini aja ke Puri Gede itu udah macet banget, Pak.
Gitu ya. Ya, rasanya kita akan mengalami situasi itu.
Kalau kita bicara.
Mungkin ya harus sedikit capek ya.
Pasti akan ada tamu-tamu kita.
Saudara kita mau pulang.
Mesti kita siapin. Tempat wisata.
Logistik ya, terus kemudian BBM.
Kita udah bicara juga dengan Pertamina.
Kemarin insya Allah sudah siap.
Nah, kita pesan sekarang memastikan mereka sudah di booster.
Jangan bawa pulang.
Nah, kita komunikasi lah.
Yang dari Jakarta paling banyak.
Marisa senang di DKI sudah.
Siapa mau mudik? Booster sekarang.
Yang daftar banyak loh, Mbak.
Itu sebenarnya insentif juga buat mereka.
Berarti kontak-kontakan dong sama Gubernur DKI.
Selalu. Para pemudik ini booster.
Ada mudik, tidak ada mudik, saya.
Gubernur tiga gubernur Jawa ini ya bikin.
Bikin klub aja Pak mestinya.
Saya punya WA group bertiga kok.
Ya, cuman bertiga gitu aja namanya.
Jadi saling kontak-kontakan mungkin.
Ya, waktu pandemi juga kita komunikasi.
Sekali-sekali juga kita komunikasi juga.
Umpama Mbak Khofifah, kita juga bicara juga dengan beliau di
Apa yang besar-besar gitu. Oke. Gitu.
Tapi dengan kedatangan segitu banyak pemudik ya Pak ya.
Pasti Bapak melihat ada peluang peningkatan ekonomi.
Di Provinsi Jawa Tengah.
Ini merupakan kebangkitan nggak sih, Pak?
Untuk perekonomian di Provinsi Jawa Tengah menurut Bapak?
Kemarin pada saat Pak Presiden ke sini juga tanya.
Udah siap belum?
Insya Allah Pak Presiden siap.
Apa yang mulai disiapkan? Satu booster, Pak.
Dua, ketat aja kita tetap pakai masker.
Dan itu kita sosialisasikan.
Latihannya selama taraweh ya.
Latihannya selama sholat subuh berjamaah.
Kan sekarang banyak yang berjamaah gitu ya.
Atau mereka yang tadarus bareng begitu ya.
Kalau itu bisa tetap pakai masker.
Maka sebenarnya cukup membantu.
Dan saya sampaikan itu betul, Mbak.
Ini potensial sebagai pengungkit ekonomi.
Apalagi Kemenaker sudah bicara bahwa THR.
Mesti dibayarkan, nggak boleh dicicil. Iya.
Artinya kan orang-orang akan langsung.
Belanja buat keluarganya, dibawa ke kampung gitu ya Pak.
Saya nyiapin UMKM sekarang.
Ini rezekimu insya Allah gitu kan.
Kamu siap-siap semuanya, kita dampingi.
Terus kemudian ya kita dorong begitu.
Termasuk tahun lalu mereka membuat parcel.
Hari ini kita suruh buat parcel juga.
Kita yang beli agar dia hidup.
Tapi siapkan nanti rombongan yang mau datang gitu ya.
Sekarang sudah saya cek itu.
Di daerah-daerah apa pinggir-pinggir itu.
Sudah membuat warung di pinggir jalan.
Oh, Dugaan saya.
Dia sudah berpikir, ntar macet.
Kalau macet mereka udah siap jualan.
Jadi orang-orang pada nggak kelaparan di jalan.
Kira-kira. Soal UMKM itu saya lihat di Instagram.
Ada lapak Ganjar itu untuk mensupport itu ya Pak ya?
Sebenarnya itu sejarahnya di 2020, Mbak.
Waktu itu karena semua orang mesti bekerja di rumah.
Terus mereka ngambek, marah-marah.
Eh, Pak Ganjar, gimana ini?
Kita nggak bisa jualan.
Marahin Satpol PP, tenang.
Ke digital. Kita nggak ngerti caranya, kita ajari.
Sini saya promoin.
Muncullah Pak Ganjar itu.
Terus kemudian kita dorong.
Ada yang kenaikannya sampai
Apa 2000%. Followernya Pak Ganjar kan banyak, hampir 4 juta.
Jadi begitu dipromoin sama Gubernur Jawa Tengah, wah itu langsung banyak yang beli itu.
wah itu langsung banyak yang beli tuh
Meskipun, Pak kok saya belum laku ya Pak ya.
Mungkin kamu problem.
Nah, itu yang kita coba bantu.
Oke, tapi sekarang udah mulai banyak kayaknya ya Pak ya.
Menggeliat menjelang Lebaran ini?
Dan pada saat tahun lalu sudah ekspor ke Osaka.
Oh gitu, Pak.
Iya, jadi kita bantu, BI membantu.
OJK membantu, mereka bisa berangkat.
Di tengah apa namanya?
Pengapalannya sulit, kontainernya sulit.
Kita cari satu aja deh, satu aja kita mulai.
Dan sudah repeat order.
Besok kita mau mulai lagi namanya.

kalau disingkat yufo
ya pokoknya dipas pasin lah ya
Dan kemarin di Suntec Singapura kita lakukan itu.
Dengan Pak Dubes Singapura.
Nah, besok kita mau ajak Belgia.
Sama Osaka karena kita sudah pernah berkomunikasi.
Jadi ASEAN Plus gitu ya.
ASEAN Plus khusus untuk produk UMKM.
Berarti UMKM goes international.
Ya, kita ajarin mereka.
Pak, ini kan tahun depan Bapak udah nggak menjabat sebagai gubernur ya.
Ini harus kita tanya nih Pak, soalnya banyak yang.
Banyak yang titip gitu ya.
Kira-kira Bapak mau ngapain sih? Jadi pesepeda?
Jadi youtuber, terus atau.
Jadi pelaku UMKM.
Bantuin teman-teman UMKM atau ada kira-kira apa nih Pak?
Kok benar semua ya?
Oh bener ya? Iya, bener. Sepeda.
Jadi ya sudah, ya YouTuber sudah dimulai. Udah.
Udah dimulai. Lapak Ganjar sudah ada.
Ganjar udah mulai gitu.
Udah cocok, Pak. Udah cocok jadi apa, Pak?
Jadi itu YouTuber. Oh, jadi
Aduh, saya mancing aja nih. Jadi apa, Pak?
YouTuber.
Jadi youtuber. Di antara tiga itu kira-kira yang paling cocok mana, Pak?
Tiga-tiganya kan main itu, sepedanya main, YouTuber main, jualan UMKM main gitu kan.
Oke, berarti tahun depan kita harus ke sini lagi nanya sama Pak Ganjar ya.
Apa Pak kelarnya?
Apa itu? September.
September 2023 kita akan datang lagi ke Puri Gede untuk nanya Bapak mau apa setelah itu.
Ya, terima kasih Pak Ganjar.
Sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Ngabuburit di Jawa Tengah di Puri Gede. Kita sebentar lagi akan berbuka puasa.
Nanti tahun depan kita akan datang lagi ke sini untuk bertanya sama Pak Ganjar apa rencananya setelah lengser jadi gubernur ya Pak ya.
Terima kasih sekali ya pemirsa, itu tadi perbincangan saya dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dan kita akan berbuka puasa sebentar lagi. Udah banyak nih menunya yang disiapin di belakang sama Pak Ganjar.
Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa di Rumah Tokoh berikutnya.
Dalam Ngabuburit bersama tokoh, saya Rifana Pratiwi pamit.
Selamat sore dan sampai jumpa.